Buat pecinta kuliner pasti pernah dong menyantap menu yang satu ini. Yap, ini dia sate. Ada
Beragam jenis olahan sate yang tersohor di tanah air. Ada dari sate taichan, sate padang, sampai sate.
Maranggi. Salah satu wilayah yang tersohor dengan menu sate maranggi berada di Kabupaten Purwakarta,
Dan Cianjur. Tapi buat warga ibu kota, sekarang nggak perlu jauh-jauh melipir ke Purwakarta.
Untuk mencicipi kuliner sate yang manis dan gurih ini. Di bilangan Jalan Alternatif Cibubur.
Cimanggis, Depok, Jawa Barat ada juga kok. Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi. Kita hari
Ini weekend ini akan jadi tukang sate. Loading barang dulu.
Seluruh bahan baku dikirim langsung ke kawasan alternatif Cibubur, Cimanggis dari dapur pusat.
Di Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat. Ini dilakukan agar rasa dari aneka menu yang disajikan di Sini kan? Ya.
Restoran utama maupun cabang sama. Oh, aman masih. Aman, aman. Aman, aman. Misi air panas. Sip, maaf ya. Ini kayaknya ada yang
Bocor dikit nih. Nggak apa-apa ya. Lanjut. Dan ini dia yang jadi primadona para pelanggan.
Aneka sate. Ada tiga jenis daging yang disiapkan, daging ayam, daging sapi, dan daging kambing.
Semua sate-sate ini tuh udah ditusukin langsung di pusatnya. Tapi walaupun cabang, ini banyak. Dalam
Sehari kalau lagi weekend bisa ngabisin kurang lebih seribuan ya Bang ya kalau weekend. Seribuan.
Makan sate kalau nggak pakai sambal, waduh, kayaknya ada yang kurang. Hahaha.
Gini. Jadi tomat yang jalan. Oh, yang jalan tomatnya? Iya, tomatnya.
Segini? Ya, kita Segini tipis. Ketebalan nggak? Ya segini lumayan lah. Oke ya. Oh, kalau tips dari abangnya, kalau lagi
Motong, jangan pisaunya yang jalan. Tangan kita yang jalan. Bukan begini. Enggak. Tapi Oh, biar ada kira-kiranya ya. tangan kita yang jalan. Jadi
Tadi yang ini ya? Kalau kulit tomat sudah berkeriput, ada memar di beberapa bagian buah atau berbau. Ya, yang kayak gini.
Menyengat, wih, jangan dipakai ya. Bisa-bisa sambal tomat akan menjadi masam atau bahkan.
Pahit karena bahan yang tidak segar. Haluskan bawang merah, cabai hijau, gula, dan garam sebagai penambah.
Rasa. Jangan lupa koreksi rasa. Tes dulu ya. Ini antara lapar sama doyan nih banyak punya saya.
Tipikal sambal seger. Tomatnya masih seger. Cabainya juga pas pedesnya ya. Oke, ini udah nih yang ini.
Diamkan sambal selama beberapa saat agar rasa dari masing-masing bahan menyatu satu sama lain.
Jam di tangan sudah menunjukkan 8 pagi, artinya rumah makan sudah buka. Pesanan pertama saya.
Ternyata bukan sate pemirsa, tapi.
Monggo, apalagi? Diaduk dulu. Iya.
Agak susah ya, belum gape. Biasa ngulek sambal doang dikit.
Bener gini, Bu? Ya. Pokoknya biar krenyes. Makanan khas Sunda yang satu ini menggunakan bahan-bahan sayuran mentah seperti
kacang panjang tahu g tempat kol dan sisa sisa buah untuk membuat sambal yang sangat mudah dan
Juga mentimun.
Dan ini dia yang membuat karedok.
Menjadi harum dan semakin nikmat.
Dalam sehari tidak kurang dari 100 porsi karedok.
Dipesan. Tangan harus kuat-kuat.
Karedok sudah, sekarang saya diminta.
Membantu mendinginkan nasi putih.
Wah, panas rek.
Sampai satu dua karung.
Kurang lebih ya.
Di tempat ini doang ya, di cabang ini ya.
Tapi jangan dinginkan semua nasi ya.
Ada sebagian yang harus diolah.
Ketika masih dalam kondisi panas.
Ini dia nasi TO.
Campurannya apa aja, Bang?
Campurannya dari oncom.
Terus bawang merah, bawang putih.
Oncom yang telah diolah.
Dengan aneka bumbu dicampur ke dalam nasi.
Yang sudah mengepul agar bumbu.
Terakhir, tambahkan topping.
Oh, pantesan tadi rasa oncomnya agak sedikit kurang.
Ikan pindangnya tadi.
Rekomendasi buat Anda.
Jadi nggak cuma sate-satean doang yang enak.
Untuk oncomnya pakai pindang baru.
Sedikit lagi nih diaduk.
Nasi tutuk oncom juga jadi primadona loh.
Dalam sehari 80 porsi nasi tutuk oncom.
Habis disantap pembeli.
Udah nggak jadi.
Susah sampai keringetan. Pakai yang ini aja.
Coba, coba sekali lagi terakhir, terakhir, terakhir.
Saya penasaran masih.
Wah, ini kayaknya nih yang ini buat saya sendiri.
Udah berantakan bentukannya, nggak apa-apa.
Daun pisang dipakai sebagai pembungkus aneka nasi.
Di tempat ini.
Selain ramah lingkungan, daun pisang memiliki aroma.
Yang khas dan membuat makanan.
Jadi lebih sedap dan harum.
Oke, waktu di tangan sudah menunjukkan pukul 10 siang.
Pesanan sate perlahan meningkat.
Apalagi di akhir pekan seperti ini.
Aduh, asli ini.
Ini kipas ini nih bukannya ngademin kita.
Bikin baranya tetap terjaga.
Jadi ya udah, kuat-kuat tangan.
Oh ya, dan saya sudah cuci tangan bersih ya.
Kenapa nggak pakai hand glove?
Karena kalau pakai kena panas malah bahaya, malah lengket.
Tapi tenang, sudah steril.
Aneka daging yang tengah dibakar telah dimarinasi.
Dan diberi beragam jenis rempah rempah.
Dan juga kecap manis.
Agak cepat ininya matangnya.
Kalau sate ayam?
Lumayan lama, tapi.
Sate ayam dan sapi.
Kalau sate kambing agak cepat.
Usahakan ya tidak memanggang sate terlalu lama.
Karena dapat menyebabkan sate terlalu kering dan menjadi alot.
Biasanya sate akan matang sempurna dalam waktu 10 menit.
Awalnya saya pikir nih membakar sate itu mudah. Tapi lumayan lama. Kalau sate
Apalagi sekali masak ada 200 tusuk sate yang dibakar bersamaan.
Ninyi Pratapa.
Ada yang pernah kena?
Karena minyak dari kambingnya.
Dan dia berminyak.
Bagian lemak atau gaji memang tidak jarang meletup dan mengenai tangan.
Waduh, ini saya harus berhati-hati.
Apakah berhenti? Tidak.
Nih segini banyak masih.
Semakin siang, pesanan semakin ramai.
Tangan kami tidak henti hentinya membakar sate yang dipesan pelanggan.
Dan primadona hari ini adalah sate kambing dan sate sapi.
Proses marinasi membuat sate menjadi begitu gurih.
Membuat sate akan disajikan tanpa saus pendamping.
Tapi rasa sate yang nikmat harus dibayar dengan perjuangan selama proses memasak.
Jam di tangan sudah menunjukkan pukul 12 siang.
Dan rumah makan tengah ramai-ramainya.
Apalagi di akhir pekan seperti ini.
Ini yang unik.
Kalau ke lantai 2 bawa makanannya nggak.
Manual, tapi udah pakai bantuan alat.
Prediksi awal, hari ini setidaknya 2.000 sate akan ludes terjual.
Nampaknya ini akan meningkat dua kali lipat.
Hingga pukul 1 siang saja,
Sate sudah disantap oleh pelanggan.
Wah, semangat ya Mas Mbak.
Memang di sini yang terkenalnya ini ya.
Jadi memang udah lama.
Udah dari kemarin-kemarin tuh pengennya ke sini terus.
Sudah habis Lebaran kan blenger ya.
Makan dengan macam-macam yang bersantan dan sebagainya.
Sate kambingnya.
Nggak tahu ya, biasanya kan sate kambing sama sapi kan enakan sapi.
Tapi kalau di Haji Eti ini.
Kambingnya sih yang paling juara.
Para pelanggan silih berganti datang dan pergi.
Jangan lupa membersihkan meja saji juga ya.
Fisik yang prima menjadi syarat mutlak pekerja sate maranggi di tempat ini.
Apalagi di bagian dapur seperti ini.
Tapi pernah nggak Bang ada kejadian yang sampai
Terus nggak sengaja nih.
Jatuh pas lagi bawa sendiri.
Ya paling di tangga kan.
Kondisi tanah kan memang benar-benar.
Maksudnya benar-benar tangganya benar-benar.
Gini kan.
Kita nggak bisa ngelihat banget buat posisi muka ke depan.
Kita nggak fokus, soalnya kita harus miring begini.
Pernah kejadian satu kali yang segini juga sama-sama.
Bruk ambruk gitu.
Walau separuh bahan sudah diproduksi satu pintu di Purwakarta.
Ada satu hal yang bisa membedakan rasa satenya.
Kadang customer itu selalu membedakan antara cabang dan pusat pastinya.
Nah, kalau misalnya trial and error-nya itu pasti di tingkat kematangan dari sate tersebut gitu.
Kalau misalkan rame, paling rame itu kita bisa menghabiskan 4.000 sampai 5.000 tusuk.
Untuk all varian sate.
Menjelang sore, jumlah pengunjung perlahan berkurang.
Akhirnya nih saya bisa beristirahat sejenak sambil mencicipi aneka menu yang telah saya masak sejak pagi.
Saya bukan penggemar sapi ya, daging sapi.
Saya jujur lebih suka kambing.
Tapi di sini saya harus bilang bahwa sapinya enak banget, lembut.
Dan itu ada juicy-nya gitu loh.
Tapi kambingnya yang memang saya sudah suka, kambingnya juga tuh.
Ada perbedaan mendasar antara sate maranggi dengan sate lain yang lazim ditemui seperti sate khas Madura.
Jika biasanya sate Madura disajikan dengan tambahan irisan bawang merah dan rawit.
Sate maranggi disajikan tanpa saus pendamping karena proses marinasi membuat bumbu meresap sempurna ke dalam tiap potong sate.
Suka masak spaghetti ya, ini al dente-nya versi sate.
Makan soto oncom enak banget ya.
Harga jual sate maranggi di tempat ini dipatok beragam.
Mulai dari Rp5.000 untuk sate ayam sampai Rp6.000 untuk sate kambing.
Ini harga untuk setiap tusuknya ya.
Jadi kalau pesan 5 atau 10 tusuk ya tinggal dikalikan saja.
Dan satu lagi, nggak amis sama sekali.
Apakah hari saya sudah berakhir?
Wah, nampaknya tidak.
Saya masih harus bersiap kembali menjajakan sate hingga rumah makan tutup pukul 8 malam.
Ada yang tertarik menjadi pengusaha sate maranggi?
Ingat, harus kuat di depan bakaran sate yang panas ya.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Depok, Jawa Barat.